Jangan begitu dong, Pak. Karena saya
Begitu begitu. Celana gua nggak make.
Gua pakai gini pasti dia pakai busa nih.
Pria ini protes dan tidak terima saat dirazia petugas Satpol PP.
Padahal ia kedapatan tidak menggunakan masker dengan benar saat mengendarai motor.
Razia protokol kesehatan dilakukan pada masa penerapan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat di Sawah Besar, Jakarta, Kamis pagi.
Tidak bisa.
Aturannya seperti ini. Aturannya begitu, Teh.
Sementara pelanggar lain menolak saat diberikan sanksi oleh petugas untuk menyapu fasilitas umum.
Meski berkeras menolak sanksi, namun akhirnya ia bersedia menyapu fasilitas umum.
Petugas akan gencar melakukan razia terhadap pelanggar protokol kesehatan karena masih tingginya angka positif harian COVID-19 di Jakarta.
Silakan, jangan berkerumun.
Tak mengenakan masker dan tak menjaga jarak, ratusan pengunjung dan pedagang pasar hewan Kamisan Asem Bagus Situbondo, Jawa Timur dirazia petugas pada Kamis siang.
Petugas sempat kewalahan mengatur aktivitas pasar sapi ini.
Beberapa pedagang sapi pun berupaya berkilah dengan beragam alasan agar tidak dipulangkan petugas.
Sementara pengelola pasar tak luput dari kemarahan petugas karena dinilai abai dalam menerapkan protokol kesehatan.
Silakan Bapak.
Sementara beberapa hari lalu di Bogor, Jawa Barat, Satgas COVID-19 Kabupaten Bogor mendatangi lokasi syuting sinetron Ikatan Cinta dan membubarkan ratusan warga yang hendak menonton proses syuting sinetron tersebut.
Petugas mengimbau agar pada masa PPKM ini tidak diadakan syuting di dalam sebuah villa di kawasan Gunung Geulis.
Ya kalau memang itu kita nilai melanggar hukum, ya nanti kita tindak tegas.
Mendingan kita cek langsung.
Tadi malam pun kita cek juga.
Maksudnya kita pantau lagi, tidak ada kegiatan dan juga rapi bersih, nggak ada kerumunan.
Lewat postingan di Instagram story-nya, salah satu pemain sinetron Ikatan Cinta, Amanda Manopo, menghimbau para penggemar sinetronnya untuk tidak datang ke lokasi syuting agar protokol kesehatan bisa tetap.
Terjaga. Protokol kesehatan. Jadi misalkan kalian mau tetap netral tetap berjalan dengan lancar dan tanpa diganggu gugat.
Jadi sebaik mungkin kalian nggak usah datang ke lokasi, takutnya nanti jadi terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Anjing.
Sementara itu terkait proses produksi syuting di tengah masa pandemi, petugas masih menyelidiki izin dan penerapan protokol kesehatannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.